Ya, pemirsa, Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta kini menjadi semarak dengan kehadiran patung-patung maskot Asian Games 2018.
Nah, kehadiran patung-patung tersebut dalam rangka mempromosikan Asian Games 2018 di Jakarta dan juga di Palembang.
Nah, teror yang terjadi beberapa hari belakangan tetap membuat pemerintah Indonesia siap menjadi tuan rumah pesta olahraga 4 tahunan ini.
asian games dua ribu delapan belas
Yang berbeda. Presiden Joko Widodo memang sedang gencar-gencarnya mempromosikan Asian Games 2018 yang akan diadakan pada 18 Agustus 2018 mendatang.
Presiden juga meminta kepada para menteri untuk bisa ikut mempromosikannya.
Salah satunya, Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi yang sudah memulai promosi dengan mengubah tampilan mobil dinas yang dipakai.
Sementara itu, terkait teror bom yang banyak menyerang Indonesia, pemerintah memastikan pelaksanaan Asian Games 2018 Jakarta Palembang tidak boleh mundur.
Tengah menghadapi serangan terorisme.
Dalam kondisi apa pun, dalam situasi apa pun, Asian Games tidak boleh mundur sejengkal pun.
Karena ini hajat negara, hajat bangsa, dan tentu hajat masyarakat Asia.
Kita harus mempersiapkan dengan baik dan sempurna.
Menurut Imam, pemerintah juga telah memberikan jawaban terkait kepastian keamanan kepada negara peserta Asian Games.